Kami awali segmen ini dengan berita politik.
Saudara, PDIP memutuskan tidak akan mengundang Presiden Joko Widodo.
Dalam kegiatan Rapat Kerja Nasional kelima PDIP.
Yang nantinya akan digelar pada tanggal 24 hingga 26 Mei 2022.
Menurut Ketua Steering Komite Rakernas Djarot Saiful Hidayat,
Alasan tidak mengundang Jokowi karena presiden saat ini sibuk dan menyibukkan diri.
Selain tidak mengundang Presiden, Rakernas juga tidak mengundang Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Nantinya Rakernas PDI Perjuangan akan membahas sejumlah hal strategis.
Termasuk di antaranya adalah sikap politik PDIP pada pemerintahan mendatang.
Dan strategi pemenangan dalam Pilkada 2020.
Presiden Jokowi sebelumnya juga tak menghadiri perayaan hari ulang tahun PDIP pada Januari 2024 lalu.
Yang bertepatan dengan kunjungan Jokowi ke luar negeri.
Sebelum hubungan PDIP dan Jokowi memburuk akibat Pilpres 2024.
Jokowi selalu hadir di acara-acara besar Partai Banteng.
Tapi yang jelas, presiden dan wakil presiden tidak diundang.
Kenapa? Karena beliau sudah sangat sibuk.
Dan Pak Komar pasti setuju.
Jadi ini hanya untuk internal.